Pihak Pertamina tidak menyebut secara langsung adanya penjualan aset demi menyehatkan keuangan perseroan.
Jurubicara Pertamina Adiatma Sarjito menyatakan Pertamina saat ini sedang mencari partner strategis.
Demi mengurangi risiko sebagai langkah Pertamina mengurangi aset atau share down.
Jadi sebetulnya itu lebih kepada strategic partner ya.
Kenapa statistik pantai itu dibutuhkan?
Karena bisnis migas itu jumlah dananya sangat besar.
Risikonya juga besar dan butuh teknologi tinggi.
Oleh sebab itu, best practice di seluruh dunia itu selalu berpartner untuk mengurangi resiko.
Dan juga untuk share pemodalan dan juga nanti juga bisa dia membawa networkingnya, membawa marketnya.
Jadi banyak manfaat-manfaat dengan adanya participating interest yang kita bekerjasama dengan partner-partner yang strategis.
Memang kalau kita lihat ya perusahaan-perusahaan minyak di dunia.
Kan jumlahnya juga nggak banyak ya.
Jadi memang yang kita harapkan yang perusahaan-perusahaan besar itulah yang bekerjasama dengan kita.
Nah, sekarang untuk yang poin kedua spin off, kenapa diambil itu? Kenapa ngerasa
Sama itu sebenarnya kan kembali kepada mengurangi risiko tadi.
Bayangkan saja misalnya sebuah kilang harganya 6-7 billion US ya, kemudian terlambat.
Sehari itu berapa kan gitu, itu kan besar banget.
Dan itu makanya kita perlu.
Mengatur portofolio kita supaya mendapatkan titik yang paling optimal.